Setelah dilantik menjadi Gubernur Bank Indonesia periode 2018.
Periwarjo mengatakan salah satu program prioritas yang akan dilakukan dalam jangka pendek adalah
Menstabilkan nilai tukar rupiah.
Perry menjelaskan nilai tukar rupiah yang tertekan sejak awal Februari 2018 dipengaruhi faktor eksternal.
Tekanan nilai tukar sekarang ini adalah tekanan yang across the board.
Ke seluruh negara yang disebabkan karena faktor eksternal, yaitu khususnya apa yang terjadi di Amerika.
Yaitu fenomena naiknya yield US Treasury, ya, obligasi pemerintah Amerika yang naik.
Ini fenomena yang kenaikan US Treasury yield dan dolar yang teking.
Yang sangat kuat terhadap seluruh mata uang dunia.